Penggemar film Star Wars di seluruh dunia merayakan Hari Star Wars yang jatuh pada Sabtu kemarin.
Tak terkecuali penggemar di Taiwan yang menghibur turis di Bandara Songshan Taipei.
Penggemar Star Wars lengkap dengan berkostum Stormtrooper, Darth Vader hingga robot R2 mengejutkan para turis di Bandara Songshan, Taipei.
Para pengunjung senang dengan kehadiran karakter Star Wars yang muncul di bandara keberangkatan.
Mereka berfoto bersama menggunakan lightsaber.
penggemar star wars yang mengejutkan para penggemar di bandara songshan taipei